Ya, kita lihat di layar kaca terlihat ada tersangka Ferdy Sambo. Ini sedang akan melakukan adegan rekonstruksi selanjutnya.
Dia juga didampingi oleh pengacaranya.
Itu kita lihat ada Bharada E atau Bharada Richard Eliezer.
Dan kita lihat bahwa peran Bharada E sementara ini tersangka Richard Eliezer digantikan saat dipertemukan dengan tersangka Ferdy Sambo.
Adegan ini saat tersangka Ferdy Sambo bersama Bharada Richard Eliezer.
Tetapi saat ini adegannya digunakan dengan peran pengganti untuk sementara.